Kepolisian masih memburu tersangka peristiwa kerusuhan 21 hingga 23 Mei yang terjadi di Jakarta.
Kadiv Humas Mabes Polri, Irjen Polisi Muhammad Iqbal mengatakan kepolisian telah melakukan investigasi secara saintifik.
Serta berkoordinasi dengan sejumlah lembaga untuk menyelesaikan kasus tersebut.
Kadiv Humas Irjen Pol Muhammad Iqbal mengatakan investigasi terkait kerusuhan di Jakarta masih berlangsung.
Tidak hanya mengejar pelaku kerusuhan.
Polri juga tengah melakukan investigasi terhadap korban penembakan yang meninggal dunia.
Iqbal menambahkan pihaknya juga telah berkomunikasi dengan Komnas HAM dan Ombudsman dalam mengungkap kasus tersebut.
Intinya Polri seobjektif mungkin dan seterang benderang mungkin.
Peristiwa ini tidak sederhana.
Kita tidak boleh gegabah mengejar waktu.
Dan ini harus scientific.
Bukti-bukti yang kuat.
Tidak asal menuduh, tidak asal menduga.
Harus dikurung dengan bukti-bukti yang sangat kuat.
Nah, tentang kasus-kasus kerusuhan yang kemarin sudah dirilis, itu juga akan berkembang.
Lebih dari satu bulan berlalu.
Tabir siapa pelaku yang menewaskan 9 korban jiwa dalam peristiwa 21 hingga 22 Mei belum juga terungkap dengan jelas.
Apakah semakin ke belakang kabut gelap sudah mulai berganti dengan cahaya terang?
Atau justru kita akan menghadapi situasi yang mirip dengan kasus mungkin Anda masih ingat.
Kasus Novel Baswedan atau bahkan beberapa tahun yang lalu.
Kasus almarhum Munir yang hingga saat ini tidak jelas rimbanya.
Kami akan berdiskusi dengan Komisioner Komnas HAM, Mas Hoirul Anam.
Mengenai hal ini.
Kita ini sudah sebulan nih, Mas Anam.
Kalau waktu itu kita ketemu sebulan yang lalu di sini.
Dibilangnya kabutnya masih cukup tebal.
Karena gas air matanya masih ada di sekitar kita.
Sehingga visibilitas kita sangat terganggu dalam melihat kasus ini secara objektif.
Sudah satu bulan berlalu, kabutnya masih ada atau masih tebal?
Atau cahayanya sudah mulai bisa menerangi secara objektif kita bisa melihat situasinya?
Cahayanya sudah bisa menerangi.
Soal bahwa bayangan dari cahaya itu arahnya ke mana.
Itu yang memang butuh kemauan, butuh kemampuan untuk membongkar.
Dan tak lebih juga butuh keberanian untuk mengambil tindakan siapa pun yang melanggar hukum.
Ya, harus diadili.
Kemauan, keberanian. Ya. Berarti ada faktor di luar ini dong.
Maksudnya faktor manusia orang yang kemudian menyelidikinya.
Yang menjadi penting.
Kenapa Anda concern di situ? Bukan.
Bukannya soal memang bukti buktinya susah.
Atau orangnya tidak ada?
Atau memang peristiwanya susah sekali diinvestigasi.
Anda menyoroti mengenai keberanian, kemauan, keberanian, kemauan.
Dan hal-hal yang sangat bisa dikontrol sebenarnya.
Sederhana saja di zaman saat ini.
Semua orang punya mata yang abadi.
Berupa HP, berupa CCTV.
Yang itu bisa dilihat apa yang terjadi.
Di situlah sebenarnya dalam konteks pembuktian.
Soal melihat siapa pelaku dan lain sebagainya.
Jauh lebih mudah daripada beberapa tahun yang lalu.
Dan semua video tersebar.
Kedua, dalam konteks CCTV dan sebagainya ini.
Polisi punya kewenangan untuk merampas.
Semua CCTV yang ada di area-area hotspot.
Baik yang dimiliki oleh instansi.
Maupun dimiliki oleh swasta.
Misalnya berapa sih kalau misalkan kita ngomong Petamburan.
Berapa sih Petamburan yang punya Alfamart, Alfamidi?
Misalnya, tinggal dicek.
Oh, ini. Dan semua pasti punya CCTV ya, Mas?
Pasti punya CCTV, tinggal diambil.
Atau di perusahaan-perusahaan besar, instansi besar dan sebagainya.
Pasti punya CCTV.
Artinya jauh lebih mudah untuk mengkonstruksi sebenarnya apa yang terjadi.
Jadi pertarungan saat ini adalah pertarungan untuk.
Memaknai proses yang terekam pada CCTV.
Memaknai prosesnya, itulah makanya kenapa Anda meng-highlight kemauan dan keberanian itu menjadi sangat penting gitu.
Karena ini jauh lebih gampang daripada beberapa tahun yang lalu.
Itu yang pertama.
dari segi sains
Misalkan seperti Pak Iqbal bilang.
Otopsi sudah bisa dilihat.
Otopsi itu kalau lihat tipologinya.
Misalnya yang kami dapat.
Tembakannya di mana saja dan lain sebagainya.
Itu kan kalau lihat senjata misalkan.
Ada tiga tipologi senjata.
Senjata laras panjang.
Yang itu biasa digunakan di Indonesia.
47, ada macam-macam senjata itu yang jarak tembaknya bisa 1,2 km per detik.
Nah, itu yang bisa menembus tubuh manusia.
Ada korban yang tertembus peluru.
Ada juga yang tidak tertembus peluru.
Itu bisa dipakai oleh senjata-senjata yang jaraknya 500 sampai 400 sampai 500.
Ya pistol-pistol, khususnya pistol-pistol yang kecil.
Dan itu dimungkinkan dalam konteks huru hara macam-macam, tembak jarak dekat.
Yang berikutnya, apalagi kemarin polisi juga bilang.
Ada yang ketembak dalam jarak kurang dari 10 meter atau kurang lebih 10 meter.
Itu memungkinkan pakai pistol misalnya.
Ada yang istilahnya low point.
Oke. Anda peluru kena tembak pecah jadi tiga.
Nah, itu biasanya digunakan dengan peluru yang khusus, senjata yang khusus.
Minimal ada tiga tipologi senjata yang digunakan dalam kerusuhan tersebut.
Pertanyaannya adalah kita tinggal cek bendahara atau bank senjata kita.
Di lapor ada enggak?
Atau cek di beberapa instansi yang memiliki senjata.
Atau cek di peredaran senjata di Indonesia.
Tapi kepolisian sendiri sudah pernah mengeluarkan statement.
Itu memang tidak, senjata senjata itu tidak dimiliki atau tidak sesuai dengan spesifikasi apa yang kemudian itu.
Untuk temuan Anda gimana?
Sederhana saja misalnya, dari dipersempit ruangnya, dari tipologi sasaran.
Misalkan yang pecah tiga.
Itu kan senjatanya adalah senjata khusus.
Senjatanya khusus, pelurunya juga khusus.
Dicek, ini siapa yang punya senjata ini.
Atau dicek, ini senjata produksi mana kira-kira.
Kalau produksi Amerika, tanya ke Amerika.
Kalau produksi Rusia, tanya ke Rusia misalnya.
Oke, Mas Anam, kita pelan-pelan ya.
Kita pelan-pelan jadi kita sisir satu-satu masalahnya.
Yang menjadi concern Komnas HAM dalam satu bulan terakhir ini, apa yang paling menjadi concern?
Selain tadi keberanian dan kemauan.
Apa yang menurut Anda paling penting menjadi concern?
Yang sudah terungkap dan belum terungkap atau tidak mau diungkap.
Konstruksinya nggak kayak begitu.
Konstruksinya adalah kami melihat bahwa pengungkapan kasus ini dengan berbagai kemampuan yang dimiliki oleh kepolisian.
Dan teknologi yang menunjang serta momentum teknologi yang ada memungkinkan ini jauh bisa diungkap.
Tinggal misalnya, oke, pelaku lapangan terekam di CCTV.
Tinggal cek pelaku lapangannya.
Diangkat lagi, ada nggak aliran dana?
Kalau ada aliran dana, cek ke PPATK, ke mana mana bisa dicek.
Ketemu ini aliran dananya.
Dicek jaringan komandonya.
Kan polisi juga punya alat untuk merekam semua percakapan di tanggal 21 sampai tanggal 23.
Dan itu juga dibuktikan oleh Indonesia, oleh pemerintah.
Kan punya teknologinya tuh.
Bisa dilacak semua.
Sangat bisa sebenarnya kemungkinan itu.
Dari belantara yang sebulan yang lalu gelap, lebih sempit, lebih sempit, lebih sempit, dan ketemu.
Nah, apakah Komnas HAM juga sudah bisa menerawang dari belantara yang gelap, sudah mungkin terang?
Kita akan tanya apa yang kemudian ditemukan Komnas HAM itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tadi Mas Anam di awal mengatakan bahwa sebenarnya aparat hukum sendiri sudah punya instrumen teknologi dan kewenangan yang lebih dari cukup untuk bisa mengungkap ini.
Karena memang teknologinya sudah jauh berkembang dibanding kalau kita lihat peristiwa 20 atau 30 tahun yang lalu yang agak susah gitu Mas Anam ya.
Kalau Komnas HAM sendiri ada temuan temuan khusus nggak Mas dalam satu bulan ini?
Kalau tadi Anda katakan awalnya ada belantara, semakin terang, semakin terang, semakin sempit.

Asap juga mengalami hal yang sama?
Atau justru Komnas HAM mempunyai kesulitan sebenarnya untuk Cara bekerja.
Komnas HAM tentu berbeda dengan kepolisian.
Karena kepolisian ditunjang dengan berbagai kewenangan dan teknologi yang mereka punya.
Komnas HAM tidak.
Cuman Komnas HAM melihat beberapa hal yang penting.
Misalnya tipologi dari korban yang meninggal.
Walaupun belum bisa kita sampaikan, tapi memiliki logik faktual yang aneh.
Ini mengenai kematian ya?
Kalau orang kena tumpahan air, pasti harusnya basah dong pakaiannya.
Kok ini nggak basah?
Kalau orang misalnya meninggal di satu tempat, langsung dibawa ke rumah sakit.
Berarti kondisinya persis sama dengan Saat dia meninggal. saat dia meninggal.
Kok ini tidak?
Oke, apa temuan Anda mengenai keanehan-keanehan itu?
Kejanggalan-kejanggalan apa yang ditemukan di lapangan?
Mungkin Anda bisa ungkapkan. Sementara.
Belum bisa terlalu jauh.
Cuman dengan sebatas kayak begini, analisanya bisa begini.
Ini bisa dilakukan oleh orang yang tidak hanya terampil, tapi juga rapih dalam bekerjanya misalnya.
Untuk memanipulasi, untuk men-setting atau memanipulasi.
Keterampilan atau keahlian itu untuk memastikan bahwa sasaran yang mereka sasar dapat. Kerapihan adalah menutup itu semua.
Agar bisa isunya bisa ke mana mana, atau bisa diarahin ke mana, atau ini memang di close. Nah.
Memang menghadapi kayak begitu.
Nah, ini semua bisa dihadapi dengan sederhana sebenarnya.
Kita bisa cek sel dam.
Sel damai itu apa, Mas?
Seldam itu narik semua komunikasi dalam rentang waktu tertentu.
Jadi kalau semua HP yang ada di area itu bisa ditarik komunikasinya.
Dan ada teknologinya itu ya?
Ada, itu sudah dilakukan di kasusnya Novel Baswedan misalnya.
Dicek sel dam 5 hari sebelum hari H dan 5 hari setelah hari H diambil semua. Nah.
Di kasus 21, 22, dan 3 bisa diambil.
Tinggal hotspotnya siapa diambil semua.
Komunikasinya itu bisa menemukan.
Makanya mungkin dengan kayak begitu polisi kemarin ketika rilis bilang bahwa kami sedang mengejar aktor intelektualnya yang sudah teridentifikasi.
Berarti kejanggalan itu karena ada orang atau sekelompok orang atau aktor yang kemudian berusaha menutupi, memanipulasi dan merapihkan fakta fakta atau bukti bukti yang terserak.
Sehingga tadi Anda katakan agak janggal dan berbeda dengan kondisi dengan apa yang terjadi gitu ya.
Kalau secara normal harusnya kondisinya normal.
Tapi gini, kalau secara biasa, kalau nggak ada intervensi oleh pihak-pihak tertentu misalnya, kondisinya kalau A ya harus A.
Ini tidak A menjadi.
itu kan yang terjadi
Itu kan aneh.
Kalau orang kesiram air, ya harusnya basah.
Ini kesiram air tidak basah.
Bisa jadi memang udah diganti bajunya.
Bisa memang dibersihin dulu orangnya ya.
Bajunya dikeringin baru dipakein lagi.
Atau bisa yang macam-macam.
Artinya memang ada intervensi dari pihak yang memang memiliki kemampuan untuk merapikan semua tindakan.
Siapa pihak-pihak yang punya kemampuan extraordinary seperti
Kalau kita bisa mengarah kepada apa namanya pihak-pihak tertentu gitu misalnya.
Kan ini kemampuan yang bukan saya atau Mas Anam yang orang nggak profesional kan.
Siapa pun yang punya kelebihan, pernah mengikuti pelatihan misalnya, pengalamannya cukup.
Kalau pengalamannya nggak cukup, walaupun dia punya pelatihan, ya nggak akan bisa serapi ini.
Tapi itu tipologi satu pelaku.
Oke, berarti apa yang mau didesainkan, Mas? Kalau
Kalau memang kematian atau barang bukti itu quote.
Quote dimanipulasi oleh orang yang ingin.
Itu masih tipologi satu.
Oke, ada tipologi yang lain bisa jadi.
Memang tipologi yang lain adalah ya di kerumunan massa itu memang ada sesuatu yang mungkin bisa apa.
Dari kerumunan massa bisa di tempat yang lain yang memang menyasar dan itu tidak rapi.
Tidak rapinya adalah misalnya ya pelurunya masih nempel.
Nah, pelurunya nempel ini bisa macam-macam.
Ngasih sinyal atau memang ya nggak rapi aja.
Karena kalau lihat apa namanya korbannya acak.
Korbannya tidak satu identik misalnya.
Dan pelurunya juga nggak identik, Mas.
Banyak jenis atau?
Minimal kalau lihat dengan karakter korban, ada tiga jenis karakter korban.
Satu peluru yang nempel bersarang di tubuh korban, yang itu kecil.
Hentakan dari senjatanya.
Yang kedua peluru yang pecah jadi tiga, itu yang disebut hull point.
Yang sifatnya khusus dipakai oleh senjata yang juga khusus.
Ada yang tembus.
Yang itu kalau dipakai bisa.
Kalau di pengalaman Komnas HAM bisa kaliber 5,5.
Misalnya itu yang dilihat karakternya.
Nah, dari konteks itu sebenarnya.
Ini nggak terlalu susah dibongkar kalau kita buka semua senjata yang ada di Indonesia.
Uji balistik yang dilakukan oleh kepolisian.
Itu salah satu yang membantu.
Tapi kan uji balistik ini akan efektif atau tidak efektif.
Tergantung senjata mana yang diserahkan.
Kalau senjata nggak diserahkan ya nggak akan ketemu.
Apakah semua korban sendiri sudah bisa diidentifikasi?
Dan juga sudah diuji balistik untuk semua korban yang.
Dari yang kami terima dari 9 yang ada di Jakarta.
Empat yang diuji, yang diotopsi.
Lima yang tidak.
Katanya sudah, tapi kami tidak tahu dari pasukan yang mana.
Dari lokasi yang mana.
Oke, jadi memang hanya kepolisian yang tahu.
Komnas HAM sendiri tidak bisa masuk untuk bisa membantu investigasi atau?
Kalau soal uji balistik kami punya pengalaman.
Kami punya pengalaman beberapa kasus yang melakukan uji balistik.
Oleh karena itu kami kenal sebenarnya dengan karakter uji balistik ini.
Misalkan SS1 kayak apa, AK 101 kayak apa, pistol kayak apa, dan lain sebagainya.
Nah, senjata-senjata seperti apa sih Mas yang kalau kita lihat kan?
Dalam beberapa investigasi dari beberapa media, misalnya Tempo.
Beberapa waktu lalu mengungkapkan ada AK-101, ada Glock misalnya 42.
Ini gimana kemudian bisa menempatkan jenis jenis senjata ini dalam konstruksi ini?
101 biasa dipakai medio pasukan-pasukan tempo dulu ya.
Walaupun sekarang katanya masih ada beberapa yang masih dipakai oleh Brimob.
Dipakai oleh beberapa pasukan yang lain.
101. Ada di Aceh, ada di Papua, ada AK-47 juga ada, SS1 V1 juga ada, SS1 V2 juga ada.
Nah, Glock 42 itu yang menarik sebenarnya. Glock 42 itu kecil.
42 kecil bisa disaku sehingga kalau kerumunan massa dia ditembak dalam jarak dekat memungkinkan.
Kalau AK kan nggak bisa, dia laras panjang, kalau nenteng-nenteng senjata pasti akan ketahuan oleh banyak orang.
Tapi kalau Glock enggak, kecil banget ya.
Dan satu dari dua orang yang berhasil diotopsi dan diuji balistik itu salah satunya Glock 42 itu, Mas.
Oke, oke. Asumsi Anda apa yang terjadi pada saat itu, Mas Anang?
Kalau misalnya publik bisa membayangkan kan ini ada kerusuhan, ada kerumunan massa, kami melihat konstruksinya dari beberapa cerita.
Ada yang tiba-tiba saja rubuh.
Misalnya karena ditembak ada yang.
Sederhana saja, Glock 42 itu dimiliki terbatas.
Ya dicek siapa aja yang memiliki secara terbatas ini.
Terus peluru yang hold point itu yang bisa pecah jadi tiga juga dimiliki secara terbatas.
Dicek semua yang memiliki secara terbatas.
Tapi lepas dari itu semua, begini sebenarnya.
Sejak awal polisi sudah mengkonstruksikan bahwa ada penggunaan senjata di luar senjatanya polisi.
Makanya ada perampasan senjata.
Yang dari Aceh.
Apakah itu ada hubungannya nggak dengan peristiwa 21 sampai 23 ini?
Terus ada distribusi uang yang juga dikonstruksi oleh kepolisian.
Ada nggak hubungannya distribusi uang ini dengan peristiwa 212?
Sehingga kita semakin terang.
Sehingga tidak hanya pelaku lapangan yang mungkin terekam dengan CCTV.
Tapi orang yang memfasilitasi sampai orang yang bertanggung jawab di level tingginya bisa dilacak sebenarnya.
Harusnya bisa dilacak.
Tapi kalau tadi kata Usman Hamid, katanya ada pihak-pihak yang di luar hukum, di luar.
Persoalan ini yang kemudian mempunyai konflik of interest yang mungkin saja bisa menghambat investigasi ini.
Apakah Komnas HAM juga mencium hal yang sama?
Kita akan bahas itu saja, Mas.
Kami akan segera kembali.
Oke, masih bersama Komisioner Komnas HAM Khairul Anam.
Yang membahas masalah mengungkap tabir 2122 Mei.
Mas Anam, tadi Usman Hamid mengatakan bahwa sebenarnya.
Tadi Anda juga mengatakan semua instrumen teknologi.
Cahaya terang sudah mulai terlihat gitu.
Tapi masalahnya keberanian dan kemauan.
Ada satu faktor lain katanya ada sesuatu yang di luar hukum.
Yang ditengarai membuat satu bulan ini tidak terlalu banyak perkembangan.
Yang bisa diketahui publik.
Karena ada konflik of interest dan juga persoalan di luar hukum.
Anda mencium aroma yang sama nggak?
Saya membedakan dua konteks kalau berangkat dari itu.
Conflict of interest sendiri, mencium aroma yang lain juga sendiri.
Conflict of interest itu memang yang dituntut adalah profesionalitas polisi.
Peristiwa Kampung Bali itu kami apresiasi terhadap kepolisian.
Karena itu permintaan Komnas HAM sejak awal.
Bahwa itu harus diusut gitu ya.
Karena jangan sampai ada peristiwa-peristiwa yang lain.
Yang nanti akan disuguhkan oleh masyarakat.
Melalui rekaman video, macam macam, rekaman CCTV dan lain sebagainya.
Dengan perilaku yang sama.
Yang itu semakin kalau itu diungkapkan.
Itu yang semakin membuat polisi akan kesusahan untuk bekerja secara profesional.
Meskipun titiknya bukan hanya Kampung Bali ya Mas Anam ya.
Katanya ada 4 titik lain gitu ya.
Betul apa tidak?
Kami sedang menelusuri sekian lebih dari 4 video yang kami telusurin.
Tapi dengan sinyal bahwa Kampung Bali diurus dengan baik kayak begitu.
Dan ini meningkatkan kepercayaan kepada polisi.
Makanya ya publik bisa bilang terima kasih kepada polisi untuk itulah.
Semoga yang lain jangan diperlakukan diskriminatif.
Sesuatu di luar hukum tadi.
Sesuatu yang di luar hukum.
Kita harus belajar dari banyak kasus sebelumnya.
Kasus 98 nggak kelar-kelar.
Itu karena melihat sebenarnya kasusnya kasus hukum.
Tapi diselesaikannya dengan cara yang tidak hukum.
Sehingga yang terjadi adalah berlarut-larut.
Semua orang punya catatan sejarah buruk di situ lah.
Sekarang ini momennya kepolisian mandiri.
Tanggal 21, 22, 23 bisa nggak dia menyelesaikan dalam konteks hukum?
Karena polisi adalah penegak hukum.
Oleh karenanya, kalau saya, kami berharap di Komnas HAM.
Kesampingkan semua narasi di luar narasi hukum.
Tegak berdirilah dengan bukti yang kuat.
Dengan logika pembuktian yang kuat, dengan teknologi yang dimiliki.
Dengan logika pembuktian itu.
Saya nggak menuntut begini sebenarnya.
Ini kan selalu pertanyaannya begini.
Loh, kan nggak ada orang yang kelihatan menembak.
Atau kalau dalam kasusnya Cak Munir.
Kan nggak ada orang yang melihat menaruh racun.
Tapi dalam logika pembuktian mungkin berangkai dia.
Oh, orang dikasih duit, oh, orang bergerak di sini.
Oh, orang menerima WhatsApp, oh, orang dikasih pistol, dikasih senjata.
Oh, orang bergerak dari rumahnya ke tempat TKP.
Oh, terus di TKP ada orang meninggal.
Itu logika pembuktian.
Dan itu memungkinkan.
Tidak harus kayak misalkan kayak kejahatan zaman bahela langsung ditembak di.
Kayak zaman koboi begitu.
Kalau zaman koboi begitu.
Ketahuan siapa yang nembak.
Tapi oke, apa faktor faktor di luar hukum yang memungkinkan apa namanya atau gini.
Bagaimana bisa publik bisa mengidentifikasi apa yang di luar hukum itu seperti apa bisa kita membayangkan?
Saya nggak akan jawab kasus 21, 22, 23 ya.
Tapi saya kasih analogi beberapa kasus yang lain.
Karena bisa jadi mirip.
Bisa jadi memang karakternya sama.
Yang pertama misalkan kayak kasus beberapa kasus di Papua.
Di depan mata ada videonya, ada penggunaan senjata, terdengar senjatanya, pelakunya nggak ada.
10 orang luka-luka.
Sampai tahun ini udah 10 tahun lewat begitu saja.
Yang ada menambah luka dan nggak kelar-kelar.
Padahal itu fakta.
Itu kasus hukum biasa saja.
Tinggal orang diperiksa di sekitar situ yang bawa senjata juga ada, langsung diadili di pengadilan yang independen.
Kalau nggak bersalah, ya sudah. Kalau bersalah ya dihukum.
persis kayak juga sembilan puluh delapan
sembilan puluh delapan juga begitu
Ada berbagai kesaksian dan lain sebagainya.
Ada penembakan dan sebagainya.
Tapi nggak ada.
Terus ada kasus masa lalu.
Tanjung Priok, Talang Sari, macam-macam.
Nah, ini semuanya diletakkan dalam konteks koridor narasi di luar narasi.
yang ada ya kosong

Ya kosong, yang ada jadi catatan kelam sejarah Indonesia.
yang tidak pernah terselesaikan secara hukum yang ada jadi catatan kelam sejarah indonesia
yang tidak pernah terselesaikan secara hukum
Sesuatu di luar hukum yang membuat kompromi ini.
Saat ini adalah janjinya Pak Presiden Jokowi mengatakan demikian.
Saya sudah nggak ada beban.
Tantangan di depan mata ngomong nggak ada beban adalah menyelesaikan kasus ini.
Jangan ditarik ke narasi politik.
Usman Hamid tadi dalam wawancara kita beberapa waktu yang lalu mengatakan bahwa.
Upaya rekonsiliasi di level elit ternyata punya potensi untuk membuat.
Keburukan hukum seperti yang tadi Anda katakan, tidak terselesaikannya kasus ini.
Mungkin saja terjadi.
Bagaimana kita bisa menempatkan atau menarik benang merah di antara ini, Mas?
Kalau kita
Rekonsiliasi di level elit pasca pemilu dengan ini.
Kemudian kalau kita lihat juga tadi saya juga sempat tanya ke Usman bahwa.
Apakah ada hubungannya dengan kalau kita lihat ada pembebasan tahanan beberapa.
Penangguhan penahanan beberapa waktu terakhir terkait dengan beberapa tersangka-tersangka.
yang ditahan oleh polisi
Kalau kita masih percaya bahwa negara kita adalah negara hukum.
Letakkan semua kepentingan adalah kepentingan hukum, termasuk kepentingan siapa pun.
Mau yang kontestasi kemarin, mau pendukungnya, atau siapa pun, letakkan dalam konteks itu.
Ayo kita bongkar bareng-bareng, yang salah kita sebut salah, yang benar ya jangan diutik-utik.
Kan gitu. Didorong ke pengadilan yang sifatnya independen itu satu.
Yang kedua, saya tertarik tadi statement terakhir ngomong soal apakah ini akan mempengaruhi gitu ya.
Intinya soal rekonsiliasi dan sebagainya.
Pengalaman kasus-kasus yang dulu dengan berbagai caranya, ya kan, janganlah membuka luka lama.
Inilah, itulah, macam-macam. Yang ada adalah kejadian serupa terus berulang kembali.
Kalau kasus 98 kita buka, kasus Talang Sari kita buka, kasus penculikan kita buka, kasus Aceh kita buka.
Semuanya bisa kita adilin.
Saya yakin 21, 22, 23 tidak akan pernah terjadi.
Mau kita kasus kayak gini terjadi lagi? Kan pasti nggak mau. Nah, kalau nggak mau, saat inilah kita buktikan bahwa negara kita negara hukum, buka semuanya secara hukum. Soal politik silakan, yang politik politik, tapi yang soal yang salah ya salah.
Tapi Anda mencium aroma yang sama, Mas Anam?
Bahwa rekonsiliasi ini menjadi bagian, tadi kata Anda jangan membuka luka lama lah, ya sudahlah kita bergandengan.
Saya ketemu sama korban bilangnya begini, nangis kepada Komnas HAM.
Mas, suami saya sudah sekian hari ditahan di kepolisian.
Saya minta penangguhan penahanan.
Kayak orang-orang besar itu yang ditangguhkan penahanan.
Kalau Anda jadi polisi yang melakukan penangguhan penahanan, ditangisin sama ibu-ibu kayak begitu, apa jawaban Anda?
Anda pasti akan dikatakan diskriminatif.
Kok yang ini dikasih, yang itu tidak. Apa bedanya?
Dalam negara hukum masing masing orang sama, harusnya diletakkan kayak begitu.
Kalau orang punya potensi melakukan kejahatan, punya kewenangan untuk.
Menghilangkan barang bukti dan lain sebagainya, itu yang nggak boleh.
Ada penangguhan penahanan.
Ini kalau yang diterima oleh Komnas HAM.
Itu orang-orang yang mengadu, yang bilang anak saya kecil.
Kalau suami saya ditahan, siapa yang ngurusin anak saya?
Jawab itu kan juga penting di sisi kemanusiaan.
Kalau dia terus menengok, ini Komnas HAM bagaimana?
Itu yang pembesar-pembesar kok bisa dibebasin, kok yang suami saya yang.
Dan itulah faktor di luar hukum yang tadi Anda katakan itu.
Mungkin berkelindan dengan kasus ini.
Ya kalau tadi Anda katakan, oke, yang terakhir Mas Anam.
Ini ada penegakan hukum, pengungkapan kasus.
Satu sama lain katanya bisa menghambat satu sama lain.
Nah, kalau misalnya memang ini menghambat ini.
Berarti peristiwa kasus ini ada hubungannya dong dengan.
Orang yang berkompetisi.
Ada satu tokoh besar dunia yang mungkin bisa kita ambil pembelajarannya.
Walaupun dia luka.
Lebih dari 20 tahun dia ditahan, namanya Nelson Mandela.
Dia bilang begini dalam konteks rekonsiliasi.
Saya memaafkan kamu, tapi saya tidak akan melupakan kamu.
Maksudnya melupakan kejahatannya.
Artinya dibikinlah satu komisi kebenaran mengungkap semua yang salah.
Hukum yang salah?
Dan menghukum yang paling bertanggung jawab.
Nah, kalau ini rekonsiliasi dalam konteks ya sudahlah kita salaman saja yang.
Lalu biarlah berlalu, kita tatap masa depan.
Kalau nanti singgungan lagi ya kita berkelahi lagi.
Salaman lagi, berkelahi lagi.
Kita nggak pernah belajar dari sejarah.
Kita ikutlah Nelson Mandela.
Saya memaafkan kamu, saya tapi tidak akan melupakan kamu.
Ya dibuka, rekonsiliasi boleh.
Tapi keadilan jalan.
Mudah-mudahan prinsip ini yang kemudian bisa dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Dan tentu saja media massa Komnas HAM untuk terus mendukung.
Supaya kebenaran ini bisa terungkap.
Meskipun ada rekonsiliasi tidak menghentikan pengungkapan kebenaran.
Hukum yang paling bertanggung jawab atas kasus.
mas anam terima kasih
Terima kasih. Kita akan tunggu terus.
Kita akan update terus kepada Anda mengenai perkembangan kasus ini.
Terima kasih Mas Anam atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di Layar Demokrasi.